Dikoordinasikan dengan Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi, Menteri PUPR, serta Panglima TNI. Gedung ini diharapkan mampu menampung 300 pasien COVID-19 dengan 45 tempat tidur untuk pasien ICU, 25 tempat tidur untuk HCU, serta 200 tempat tidur untuk pasien gejala sedang atau ruang isolasi. Gedung perawatan ini akan mulai difungsikan 2 pekan ke depan. Saya perintahkan untuk gedung ini dimanfaatkan dulu untuk perawatan pasien COVID. Ya, sehingga waktu itu kita daring dengan Menko Marves, juga Menteri PUPR, saya usulkan demikian dan beliau setuju, Panglima TNI juga setuju dengan penambahan gedung perawatan ini, sehingga gedung Sekesal kita fungsikan dulu untuk melaksanakan perawatan. Dan hari ini dari Kementerian PUPR sudah mulai untuk melaksanakan renovasi gedung ini menjadi tempat perawatan.
Nanti akan bertambah tempat ICU-nya 100 ya? 50 ICU, dan juga untuk tempat perawatan sedang.
Sehingga gedung ini bisa menambah kurang lebih bisa merawat 300 pasien.
Gedung perawatan ini tidak hanya diperuntukkan bagi pasien keluarga besar TNI Angkatan Laut.
Namun juga digunakan untuk merawat pasien masyarakat umum.
Wahyu Pertama Putra, Surabaya.